Lagi, karena itu membahayakan orang lain. Makanya Porohaya, jangan suka ngejegal rezeki orang. Biarin aja kalau Mr.
Akan jauh lebih nikmat dan lebih berkah walaupun sedikit. Ayo, ayo. Aduh, astaga. Kirain masih pingsan, ternyata ada siuman.
Aduh, dia denger gak ya yang kita omongin tadi?
Kalau dia sampai tahu, Bu, gawat kita, Bu.
Kalau gitu kita kejar aja, Bu ya.
Orang-orang mana mungkin sih percaya sama anak kecil.
Benar juga, Bu.
Kalau begitu, kita pergi dari sini.
Jadi Ibu Ranti itu pingsan gara-gara ngelawan hantu Oma Belanda.
Aku dapat kabar dari Pak RT.
Terus Ali gimana sekarang, Tam?
Ali masih di rumah kuno itu.
Eh, kenapa Li?
Ali, kamu gak kenapa-napa?
Kamu disandra untuk oma Belanda ya?
Itu hantu palsu.
Hantu Oma Belanda itu ternyata Porohaya.
Dia dibantuin sama suaminya buat gangguin kita semua.
Setelah Om Roy bilang gak ngomong rumah itu.
Mereka rencana nggak mau nerusin jadi hantu.
Jadi begitu rupanya.
Bagaimana kalau kita laporkan ini ke Pak RT aja?
Pak Rete gimana sih?
Kenapa cuma saya yang diselamatin?
Kenapa bukan Ali juga dibawa?
Aduh, kalau Ali sampai kenapa-napa gimana Pak Rete?
Bu Ranti, tadi saya sudah panik dengan keadaan Bu Ranti.
Bukannya makasih malah marah-marah.
Berhenti kumaha sih?
Tapi keadaannya Ali gimana kalau sampai Ali kenapa-napa di sana, Pak Rete?
Harusnya tuh Ali tadi dicari terus dibawa.
Biar saya dan para hansip yang nyari Alis.
Iya, makasih ya Mr. Roy.
Gitu dong tuh, lihat tuh.
Ali, kamu dari mana sih?
Kamu tuh bikin mami khawatir, tau nggak? Ali.
Kita tadi ke sana, ke rumah tua.
Tapi Ali tidak ada.
Dari mana cingan kamu?
Hei, Pak RT.
Katanya siapa coba setan hantu Oma Belanda.
Dia adalah selain dan tiada bukan Ibu Rohai.
Yang bener, Li.
Apa yang dikatakan Bu Messi.
Iya, Pak.
RT.
Rohaya sama suaminya sengaja nakut-nakutin tukang.
Karena mereka nggak mau rumahnya dibongkar.
Kenapa bisa begitu?
Dengan rumah saya beli.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu dulu.
Jangan sampai pendapat ini menjadi fitnah.
Saya mah pokoknya nggak peduli lah sekarang.
Mau Porohaya kek siapa yang jadi oma Belanda.
Mami khawatir banget.
Pak.
Omongan Ali tadi benar.
Ternyata selama ini memang Porohaya dengan menjadi hantu Oma.
Belanda. Hah? Mana buktinya? Ini.
Inilah ada video.
Barusan diambil sama mandor saya.
Dan dikirim ke saya.
Kiran masih pingsan.
Ternyata ada siuman.
Aduh, dia denger gak ya apa yang kita omongin tadi?
Ini tidak bisa didiamkan.
Iya, Pak Rete.
Secepatnya kita harus datang ke rumahnya Porohaya.
Untuk bisa mempertanggungjawabkan apa yang sudah dia perbuat.
Eh, tapi Ali di rumah aja ya.
Temenin Rafa sama yang lain.
Biar ini jadi urusan mami sama Pak Rete.
Kita berangkat. Jangan sampai terlambat.
Bu, kita mau kabur ke mana, Bu?
Yang penting kita kabur.
Takutnya dia percaya sama anak kecil itu.
nanti kita digemukkan oleh warga
Ada apa ini?
Tahan, tahan, tahan, tahan.
Tahan, pegang, pegang dia.
Jangan sampai kabur.
Eh, udah diem aja lo.
Seenaknya aja sih.
Pak RT.
Eh, main kabur-kabur aja.
Maling sendal.
Kamu kan yang jadi oma Belanda, ya kan?
Nakut-nakutin warga.
Pak RT ini ngarang aja.
Mana buktinya, Pak RT?
Waduh, pakai nantangin.
Eh, mau ke mana kamu?
Kenapa kalian berbuat seperti
Ayo, kenapa?
Jadi saya sama suami saya berniat menghentikan renovasi rumah tua itu.
Namanya rezeki itu enggak ketuker, meskipun usahanya sama.
Rezeki itu sudah ada yang ngatur.
Udahlah, nikmatin aja.
Gak bakalan ketuker kok.
Nggak bisa selesai sampai di sini.
Urusan dulu sama polisi, jalur hukum.
Nah, itu tegas namanya Pak Rete.
RT.
Teh aing. Ampun Pak RT, ampun.
Ampun, benar Pak RT.
Pak RT, saya sudah maafkan mereka.
Tidak usah dilaporkan ke polisi.
Saya tidak mau mereka susah.
Untung baik Mr. Roy-nya.
Mister baik sekali.
Saya jadi malu.
Iya, makasih ya, Mister.
Yang penting jangan diulangin lagi.
Membahayakan orang lain.
Jangan suka ngejegal rezeki orang.
Biarin aja kalau Mr. Roy.
Atau yang lainnya mau bikin kos-kosan.
Yang penting rejeki yang kita dapat.
Dengan cara yang halal itu.
Akan jauh lebih nikmat dan lebih berkah.
Bener tuh.
Menyesal, menyesal, menyesal, menyesal.
Selalu menyesal.
Pak RT.
Tuh, dengar suaranya, Bu.
Messi langsung panas dalam.
Kok mati lampu?
Kok lagu Belanda?
Sini ada hantu oma lagi.
Mendingan aku sholat dulu.
Biar nggak digangguin hantu.
kemudian ya enak sih